Menteri Pertanian Republik Indonesia Syahrul Yasin Limpo melakukan kunjungan kerja ke Pondok Pesantren Al-Ittifaq, Kecamatan Rancabali, Kabupaten Bandung, untuk meninjau proses serta hasil pertanian di pondok pesantren tersebut.
Syahrul menegaskan pemerintah akan mendorong pesantren lainnya untuk memiliki lahan luas agar terjun di sektor pertanian guna menciptakan kemandirian ekonomi serta mencetak petani milenial dari kalangan santri.
Syahrul Yasin didampingi Wakil Bupati Bandung Syahrul Gunawan. Dalam kunjungan tersebut, Pondok Pesantren Al-Ittifaq sejak dulu memang dikenal sebagai pesantren pertanian.
Syahrul memberikan bantuan berupa benih hortikultura serta kendaraan mobil cold storage guna membantu meningkatkan kualitas hasil pertanian.
Sejak lama, pesantren Al-Ittifaq menjadi distributor sayuran ke beberapa swalayan ternama di sejumlah kota besar.
Petani yang mengirim pun akan mengetahui real yang. Secara langsung seperti apa fasilitasi pertanian untuk mendorong berbagai potensi yang ada di pesantren untuk bisa mengoptimalisasi diri dan terus berproses dalam edukasi dan pembelajaran betapa pertanian sebagai karunia Tuhan.